Kamu ke rumah kan?
Kamu ke rumah untuk ketemu Al kan?
Ingin rasanya aku genggam tangan kamu, Mas.
Supaya hangat tanganku yang kamu rasakan.
Mungkin bisa membangkitkan ingatan kamu tentang kita.
Udah nyamuk, Mas.
Mama jaga kesehatan, terus sehat, panjang umur.
Biar bisa temenin Sal terus dan mendoakan Sal.
Bu, infusnya sudah terpasang.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Mama lagi di rumah sakit.
Jangan ada yang ditutup-tutupi lagi.
Sebenarnya mama harus transplantasi.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Aku jadi sedih.
Karena ternyata banyak banget harapan mama kamu yang belum terwujud.
Kayak aku penasaran banget kenapa.
Kenapa Tante Rosa nyobek halaman itu?
Kalau nggak penting, nggak mungkin dong sampai disobek sama Tante Rosa.
Ya apa pun itu, nggak ada alasan buat aku, buat kamu ngeraguin Tante Rosa.
Karena aku yakin banget dan aku ngelihat dengan mata kepala aku sendiri.
Tante Rosa tuh sayang banget sama adiknya Sienna.
Jadi sekarang memori yang aku mau simpan di kepalaku semuanya yang baik-baik aja.
Tentang mama, tentang Tante Rosa yang udah luar biasa jadi support system buat adiknya selama mama hidup.
Itu aja udah.
Aku yakin ada sesuatu yang tante kamu sembunyiin.
Dan kalau aku bisa tahu itu apa, mungkin aku bisa dapetin job jadi BA di Maharatu.
Sekarang apa kamu nggak mau ke Pondok Pelita buat nyambut sepupu kamu?
Ya juga sih.
Mereka pasti lagi ngumpul sekarang.
Yaudah, aku siap-siap dulu ya.
Makasih udah diingetin.
Pak, saya, Uya, dan juga Pak Putra kangen banget sama Pak Bos.
Jadi dia gak ingat apa pun.
Bu Andin, jadi Pak Aldebaran nggak ingat apa-apa lagi, Bu.
Sudah, udah ya.
Ya Allah, Pak Bos, ngapa jadi begini sih?
Biasanya kalau datang Pak Bos mah teriak.
Uya, bukain gerbang.
Uya nyautin siapa bos.
Ya Allah, kita semua kangen banget sama Pak Bos.
Masih sedih ya.
Gak usah sedih.
Mungkin sekarang saya memang gak ingat apa pun.
Tapi saya yakin kalian semua orang baik di sini.
Kalian semua adalah orang-orang yang ada di garda terdepan.
Untuk menjaga keluarga saya selama saya nggak ada.
Terima kasih banyak ya.
terima kasih banyak ya
Saya juga mohon bantuannya.
Mungkin dengan kalian.
Dengan kebiasaan yang sering kalian lakukan.
Bisa membantu supaya ingatan saya cepat pulih.
Mohon bantuannya.
Selamat datang ke rumah ya.
Ini rumah saya.
Betul, Pak Bos.
Ini rumah keluarga besar Pak Bos.
Masuk istirahat.
Saya mau keliling dulu boleh?
Aku temenin ya. Mari. Iya, Pak.
aduh ya pak